Informasi tergelincirnya pesawat Lion Air.
Untuk mengetahui perkembangan terkini,
Kita sudah tersambung dengan Adi Saputro.
Jurnalis foto CNN Indonesia.
Adi, selamat sore.
Adi, saya ingin mengkonfirmasi apakah benar.
Ada pesawat Lion Air JT714.
Tergelincir di Bandara Supadio Pontianak.
Bagaimana update terbaru dari kasus ini?
Ya, baik Ferdi, selamat.
Bahwa memang betul.
Telah terjadi kecelakaan pesawat.
Tergelincir di bandara runway.
Karena kondisi cuaca pada saat kejadian.
Sedang hujan lebat.
Di mana ini menyebabkan pesawat.
Tidak bisa landing sekitar 1 meter dari runway.
Dan seluruh penumpang saat ini.
Sebagian sudah kembali ke rumah masing-masing.
Mereka dalam kondisi selamat.
Penumpang juga masih mengalami trauma.
Dan enggan untuk dimintai keterangan.
Kejadian tadi pada sore hari.
Karena memang visibility hanya 1.000 meter.
Dengan kondisi memang runway dalam kondisi basah.
Adi, apakah saat ini penanganan terhadap pesawat
Yang tergelincir ini masih berlangsung.
Atau bagaimana situasi di runway saat ini?
Yang Anda pantau?
Ya, situasi saat runway saat ini memang sudah disterilisasi.
Tidak boleh pun pihak mana yang bisa masuk.
Dalam kondisi memang zona terbatas ya.
Ini petugas masih berupaya melakukan evakuasi.
Namun situasi di bandara saat ini masih landai.
Tidak terlalu padat.
Penumpang masih kelihatan berdatangan.
Untuk melakukan penerbangan.
Evakuasi masih dilakukan oleh petugas terkait di bandara.
Dan beberapa mobil pemadam kebakaran juga.
Turut andil ikut membantu untuk menjaga situasi.
Yang mungkin bisa terjadi.
Namun saat ini memang badan pesawat masih tergelincir.
Di ujung runway, Ferdi.
Evakuasi terhadap penumpang dan juga kru pesawat.
Saat ini juga masih berlangsung atau bagaimana?
Atau sudah dievakuasi secara keseluruhan?
Hanya tinggal badan pesawat saja di runway atau seperti apa?
Ya, bisa digambarkan bahwa memang seluruh penumpang.
Saat ini seluruhnya sudah bisa dievakuasi.
Dalam kondisi selamat, begitu juga.
Dan mereka.
mereka sudah berubah
Ini sudah kembali mendapat penanganan juga.
Bagi yang trauma dari pihak-pihak medis di sini.
Untuk melakukan check up atau gimana.
Bahwa posisi mereka saat ini memang.
Enggan untuk dimintai keterangan.
Mereka dalam kondisi yang trauma.
Tapi seluruh korban dan awak kabin.
Dalam kondisi selamat.
Baik, artinya memang tidak ada korban jiwa.
Dalam kasus tergelincirnya pesawat ini.
Apa ada.
Perubahan jadwal penerbangan yang saat ini.
Terjadi di sana atau?
Ada yang harus divert atau dibatalkan?
Untuk penerbangan penerbangan selanjutnya, Adi?
Ya, sepertinya memang ada.
Penundaan untuk penerbangan karena.
Mengingat memang jalur ini masih dalam upaya evakuasi.
Atau penanganan untuk penyidikan mungkin untuk.
Akibat kecelakaan pesawat yang dialami Lion Air ini.
Tapi memang ini akan menunggu, hanya waktu menunggu.
Sebentar, memang tadi pihak.
Kepolisian juga dari Kapolda juga turut hadir.
Untuk melihat langsung bagaimana kondisi.
Pesawat dan apa-apa yang akan dilakukan.
Untuk proses penyebab terjadinya kecelakaan ini, Ferdi.
Adi, bisa Anda gambarkan bagaimana situasi
Di kawasan bandara saat ini.
Ke mana para penumpang ini dievakuasi tepatnya?
Mereka tadi keluar dari.
Kedatangan itu satu persatu dan mereka.
Enggan untuk dimintai keterangan.
Memang dalam kondisi trauma, mereka langsung mendapat penanganan.
Ada sebagian juga yang masing-masing untuk melanjutkan perjalanan kembali.
Memang tujuan mereka adalah melihat festival.
Pencipta Gaume di Singkawang dan Pontianak.
Yang mungkin juga akan menyedot pengunjung yang begitu banyak dari luar.
Dan memang saat ini jalur penerbangan di Bandara Supadio terbilang cukup padat.
Banyak penumpang juga masih berada di kawasan Bandara Supadio.
Namun mereka masih menunggu kendaraan jemputan.
Dari pihak-pihak yang mereka hubungin, Ferdi.
Sudah ada konfirmasi yang resmi bagaimana kemudian.
Pasca tergelincirnya pesawat Lion Air ini.
Dari pihak Lion Air atau dari otoritas bandara setempat, Adi?
Ya, saat ini otoritas bandara dari Bandara Supadio.
Ini masih berada di lokasi pesawat.
Memang kita nggak boleh masuk untuk ke lokasi.
Memang itu zona terbatas.
Polisian juga masih berada di sana.
Kita hanya berada di kawasan di ruang tunggu penumpang.
Dan itu pun sangat terbatas sekali informasi yang kita dapat.
Karena memang penumpang yang keluar itu.
Enggan untuk dimintai keterangan.
Otoritas bandara saat ini belum memberikan keterangan resmi.
Kepada awak media, Ferdi.
Cuaca saat ini seperti apa di sana, Adi?
Ya, cuaca sebelum kejadian.
Memang terlihat mendung, berapa awan hitam.
Menyelimuti langit Kota Pontianak sejak siang tadi.
Dan saat ini pun cuaca di Bandara Supadio.
Dalam kondisi hujan ringan.
Pada kejadian tadi hujan sangat lebat sekali.
Dengan gas yang luar biasa.
Bahkan sampai saat ini kota Pontianak itu masih diguyur hujan.
Bandara Supadio ini terletak di kawasan Kabupaten Kuburaya.
Jadi agak jauh dari kota Pontianak, Ferdi.
Baik, terima kasih jurnalis foto CNN Indonesia Adi Saputro.
Di Pontianak. Kita akan terus mengupdate.
Bagaimana kemudian penanganan yang saat ini juga sedang berlangsung.
Untuk kasus tergelincirnya pesawat Lion Air JT tujuh.
Di Bandara Supadio, Kalimantan Barat.